Beginilah detik-detik saat satu unit mobil minibus tenggelam di sungai buatan Kompleks Perkantoran Tanjung Sinai, Ogan Ilir, Sumatera Selatan.
Beruntung meski mobil sudah dalam keadaan tenggelam, dua orang penumpang di dalamnya berhasil ditolong oleh warga hingga keduanya selamat.
Kejadian tenggelamnya sebuah minibus di dasar sungai buatan ini bermula saat dua orang remaja hendak pulang setelah menyaksikan lomba kapal bidara pada ulang tahun Kabupaten Ogan Ilir ke-18 Minggu sore.
Saat mundur, sang sopir menginjak pedal gas terlalu kencang, membuat mobil terjun ke sungai.
Mundur, ya, mundur dewe. Mundur.
Mundur dewek. Bukan posisi jalan ngebut.
Jadi dia tuh muter mundur.
Ini banyak mobil pajak nang ngebut.
Jadi dia mundur nyampah.
Berapa uang tadi, Pak? Jangan naik.
Sulitnya medan dan dalamnya air membuat petugas kewalahan untuk mengangkat mobil yang tenggelam.
Kecelakaan lalu lintas di jalur Trans Sulawesi kembali menelan korban jiwa.
Kali ini seorang mahasiswa bernama Amanda Salsabila tewas dengan kondisi yang cukup mengenaskan.
Setelah digilas truk kontainer di jalur Trans Sulawesi, Desa Paciro, Gowa, Sulawesi Selatan pada Senin petang.
Menurut salah seorang saksi, korban yang sebelumnya mengendarai sepeda motor terjatuh saat menghindari minibus yang bergerak dari arah berlawanan.
Akhirnya tertabrak truk kontainer dan tewas di lokasi kejadian.
Keluar. Nah, saya lihat itu mobil sebelah bahu apa namanya, bahu kanan. Nah, si perempuan bahu kiri. Tiba-tiba ada mobil, apa namanya, mobil di depan mendadak, dia langsung merem.
Jadi merem di langsung tak begini, tak putar, jadi masuk itu di kontainer kan.
Saya lihat begitu, jadi pas begini dulu jadi terputar begini.
Jadi itu korbannya diinjak sama ban.
Akibat peristiwa ini, jalur Trans Sulawesi sempat mengalami kemacetan.
Sebuah minimarket di Jalan Imam Munandar, Kecamatan Bukit Raya, Pekanbaru, Riau rusak parah akibat ditabrak sebuah mobil pada Minggu malam.
Dalam rekaman kamera pengawas minimarket, mobil yang bertransmisi otomatis ini melaju kencang dan menghantam pintu dan seisi minimarket.
Senin siang, Kapolresta Pekanbaru menyatakan pengemudi mobil awalnya parkir di depan minimarket dengan kondisi mesin nyala.
Pria 59 tahun ini menggendong
Cucunya yang sedang tidur di kursi pengemudi.
Pengemudi mengaku kaget dan tidak sengaja menginjak pedal gas karena sang cucu tiba-tiba terbangun.
Akibatnya mobil meluncur tanpa kendali.
Dua pengunjung minimarket dilaporkan menderita luka ringan dalam kejadian ini.
Pengelola minimarket mengaku mengalami kerugian hingga 20 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.